Dalam razia protokol kesehatan di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat,
Terdapat wisatawan yang menunjukkan bukti tes antigen sudah kadaluarsa.
Dalam razia, puluhan wisatawan diminta putar arah kembali masuk tol.
Karena tidak membawa surat hasil tes antigen maupun bukti telah divaksin.
Sedikitnya 100 pelanggar tanpa masker juga dikenakan sanksi sosial di tengah guyuran hujan.
Seperti denda 50 hingga 100 ribu rupiah.
Penyekatan akan terus diberlakukan setiap akhir pekan hingga Hari Raya Idul Fitri mendatang.
Biasa setiap waktunya weekend kita melakukan penyekatan, di mana kita penyekatan saat ini akan berakhir sesuai dengan surat keputusan Bupati, yaitu berakhirnya hari besok tanggal 5. Akan tetapi kemungkinan besar akannya adanya diperpanjang kembali. Kemudian penyekatan dalam rangka penyekatan hari ini cukup banyak yang lewat. Kenapa banyak yang lewat?
Karena mereka sudah menyadari fungsinya atau tahu bahwa ke puncak ini harus dilakukan.
Adanya rapid antigen atau telah membuktikan bahwa mereka sudah melakukan vaksinisasi.
Libur pasca akhir pekan juga dimanfaatkan wisatawan untuk berkunjung ke Pulau Bali.
Pada libur Paskah kali ini, jumlah penumpang domestik yang tiba di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Naik lebih dari 100% dibanding hari biasa.
Objek wisata alam dan objek wisata satwa pun mengalami peningkatan kunjungan.
Menurut data Humas Bandara I Gusti Ngurah Rai,
Puncak kedatangan penumpang domestik terjadi pada Kamis dan Jumat kemarin.
Sedikitnya 8.400 orang tiba di terminal domestik per hari.
Di hari biasa, rata-rata kedatangan penumpang berkisar 4.000 orang per hari.
Objek wisata alam, baik pantai maupun pegunungan, juga masih menjadi tujuan favorit wisatawan.